Sopi berubah ya.
Sopi sekarang jadi.
Jadi cantik sekarang.
Maaf atuh.
Jadi saya nggak asik? Hah?
Kenapa ngobrolnya kamu gak masih kemet aja?
Ngapain di sini sana?
Si Kemet mah anaknya tengil.
Tengil sepa, nggak punya duit.
Apa yang bisa dia kasih ke Eros?
Mungkin dia dibacain.
Soalnya si Incu punya buku tafsir mimpi.
Oh, saya kira baca buku tafsir mimpi.
Kau bisa diem gak?
Mau saya cemplungin sawah?
Untung namanya belum kesebut.
Coba kalau udah kesebut.
Digebukin orang sekampung lu.
Kan saya udah bilang.
Dadang yang bilang meninggal.
Dari tadi dadang dadang.
Padahal lo, Sob.
Papa mamanya Acat mampir ke rumahnya Eros.
Kenapa mereka nggak nolongin ya?
Lah, ini dia datang.
Nggak campur.
Gak ada ampun.
Kalian juga ikut-ikutan.
Nanti kalian saya bilangin ke warga.
Kalau kalian yang bilang orang tuanya Eros meninggal.
Biar kalian semua dimarahin.
Lah kok kabur?
Kan saya belum selesai marahinnya.
Kenapa lu lepasin pegangannya?
Kan saya marah-marah.
Marah-marah nggak pakai tunjuk-tunjuk.
Iya, Sopi teh tahu.
Kirain teh siapa?
Sopi berubah ya.
Sopi sekarang jadi.
Jadi cantik sekarang.
Sopi teh jadi malu.
Maaf atuh.
Demi si Kemet.
Masuk akal nggak?
Ya nggak masuk akal atuh, Bos.
Masih banyak cewek yang lain.
Yang lebih cakep dibanding si Eros.
Di luar sana, Yayan.
Saya harus dapetin Eros.
Harus dapetin semua yang dia inginkan.
Iya, Sopi juga udah tahu, A.
Kan pengumumannya ada di mana-mana.
Oh, bukan sekarang maksudnya.
Nanti malam Minggu.
Sekarang mah atuh.
Jalan-jalannya juga panas.
Iya, Sopi juga tahu.
Kalau Sopi nggak mau jalan-jalan mah.
Jalan-jalan sendiri aja.
Sopi juga memang mau ke sana, A.
Abah ngintip ya?
Tuh kan Abah ngintip.
Kalau Neng ada teman.
Jalan-jalan aja ke pasar malam.
Mau atuh, Neng.
Nanti si Neng teh ngurung diri lagi.
Emak bergerak.
Bapak juga mulai sadar ya.
Sebaiknya Aa pergi.
Tolong ambil air putih.
Saya juga haus, Met.
Buat Bapak sama Ibu Eros.
Tolong jagain emak sama bapak ya, Kang Oding.
Yuk ke mana?
Kok bisa?
Tunggu sebentar ya.
Mak, Pak.
Kemet. Alhamdulillah.
neng pen atast million

Pasar malam.
Diem gak sih?
Anterin saya ke rumah Sopi.
Begitu, Bos. Itu baru mantap.
Bales si Kemet dengan cara pacarin bekas pacarnya.